Di tengah merebaknya virus corona, Indonesia kini berjuang melawan wabah demam berdarah dengue.
Yang memicu angka kematian tinggi di sejumlah wilayah.
Kementerian Kesehatan diminta tidak lengah dalam menghadapi wabah demam berdarah.
Yang selalu menjadi penyakit langganan setiap tahunnya.
Evaluasi atas langkah pencegahan diperlukan agar korban tidak terus berjatuhan.
Nah, malam ini kita akan membahas bagaimana sebetulnya langkah Kementerian Kesehatan.
Mengatasi wabah demam berdarah dengue bersama narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Penyakit Tular Vektor dan Zootik Kementerian Kesehatan.
Selamat malam, Dr. Nadia, terima kasih sudah hadir.
Malam, Mbak Nana.
Dan melalui sambungan telepon juga ada Bang Darul Siska.
Anggota Komisi 9 DPR RI atau Komisi Kesehatan DPR RI.
Selamat malam Bang Darul, sudah bisa mendengar suara saya?
Selamat malam, Nana.
Selamat malam, Bu Nadia.
Oke, Bang Darul, saya mau ke Dr. Nadia dulu.
Ini selain virus corona, tadi kita sudah lihat, Anda juga sudah menjelaskan bahwa Indonesia sedang menghadapi wabah.
Kasus demam berdarah yang cukup banyak terjadi dan juga mengancam di beberapa wilayah.
Mungkin Dokter Nadia bisa jelaskan faktor pemicu kenapa di Indonesia ini begitu cukup tinggi untuk kasus demam berdarah selama ini, dok.
Ya, jadi kita ketahui demam berdarah ini, Mbak Nana, adalah karena tiga hal.
Pertama adalah.
Manusia, kemudian lingkungan, dan yang terakhir adalah vektornya.
Nah, problem utama adalah vektor.
Jadi vektor ini adalah yang menyebabkan demam berdarah selalu menjadi sahabat kita setiap tahun. Oke.
Karena vektor ini dalam hal ini adalah nyamuk yang kita sudah ketahui bersama.
Ini adalah nyamuk Aedes aegypti maupun Aedes albopictus. Nah,
Nyamuk ini akan berkembang biak dengan banyak pada saat kita masuk dalam musim hujan.
Inilah yang menyebabkan kemudian mengapa setiap Januari sampai April kita selalu harus waspada terhadap adanya kasus demam berdarah.
Yang kemungkinan selalu mengancam untuk meningkat.
Oke, saya mau ke Bang Darul dulu.
Tadi sudah disebutkan oleh Dr. Nadia bahwa ada faktor faktornya.
Manusia, lingkungan, dan juga nyamuk atau vektor tadi yang sudah disebutkan oleh Dr. Nadia.
Tapi berdasarkan pengamatan dari Komisi 9 ini kan sudah selalu terjadi gitu ya Bang ya.
Bagaimana sih sebetulnya evaluasi dari Komisi 9 melihat
Kasus-kasus demam berdarah yang cukup banyak di beberapa provinsi kita.
Menyebabkan angka kematian yang juga cukup tinggi, Bang Darul.
Ya, sebetulnya waktu kita mulai waspada terhadap COVID-19.
Kita juga sudah me-warning waktu rapat dengan Menteri Kesehatan.
Pak, ini kan COVID-19 ini kan memang virusnya.

Kan yang lebih berbahaya sebetulnya TBC, DBD, begitu.
Nah, lagi-lagi dalam keadaan begini, saya cuma khawatir.
Jangan biarkan Kementerian Kesehatan bekerja sendiri.
Ini faktornya kan faktor lingkungan juga jadi masalah.
Jadi harus semua kita melakukan koordinasi dengan semua instansi yang ada di lingkungan.
Atau di setiap daerah untuk segera bersama-sama.
Kalau enggak kita akan tidak tertolong kemudian.
Oke, Bang, saya mau ke Bu Dr. Nadia lagi.
Kalau kita lihat ya, kita bandingkan kasus untuk demam berdarah pada tahun 2020 ini.
Dibandingkan dengan tahun 2019 ini trennya bagaimana?
Kita lihat bersama mungkin di layar bisa ditunjukkan penyebaran kasus demam berdarah.
Pada tahun 2019 dengan tahun 2020 perbandingannya seperti apa?
Mungkin bisa ditunjukkan.
Kita lihat bersama.
sedang berdarah demway satu januari dua ribu dua puluh satu sampai sebelas maret dua ribu dua puluh
Ibu, sekaligus kita mau mengkonfirmasi jumlah kematiannya sampai hari ini, sampai detik.
Seluruh Indonesia betul 17.820 orang. Betul. Oke, dan terbanyak di Provinsi Lampung 3.431 orang. Ya, sampai saat ini yang
Dilaporkan adalah di Provinsi Lampung. Tapi kami akan mungkin validasi kembali.
Apakah betul angkanya setinggi ini?
Karena tidak biasanya Lampung setinggi ini.
Oke, oke. Dan jumlah kematiannya tadi dari 104 orang.
NTT itu ada 32 kasus, kemudian Jawa Barat dan juga Jawa Timur.
Nah, kalau kita bandingkan di sebelahnya ini.
Januari sampai Februari 2019 jumlah kematian 169 orang.
Total jumlah kasus penderita seluruh Indonesia 16.692 orang.
Kalau melihat ini dan juga data Kementerian Kesehatan.
Terjadi trennya seperti apa, Bu?
Kenaikan atau penurunan sebetulnya? Ya.
Mungkin saya update ya yang Januari Februari.
Sebenarnya kalau sampai Maret jumlah kasus kita ada 54 ribu ya.
Tetapi kalau untuk kematian itu ada 437 sampai dengan Maret.
Karena mungkin ini baru data pertengahan Februari ya.
Jadi kalau kita melihat tren sebenarnya secara nasional ya.
Angka kematian dan angka kesakitan jauh lebih rendah.
Oke, tahun ini berarti lebih turun trennya ya dibandingkan tahun lalu ya.
Hanya memang menjadi perhatian kita tadi yang disampaikan oleh Bang Darul.
Bahwa ada beberapa daerah yang terjadi peningkatan di luar dari tahun 2019.
Contohnya Zika ini menjadi kewaspadaan kita khususnya karena menyumbang 30.
Kurang lebih daripada total kematian yang ada di Indonesia atau secara nasional.
Bang Darul, kalau dari Komisi 9 sudah datang ke Kabupaten Sika, Nusa Tenggara Timur.
Melihat bahwa kondisi dan juga realitanya ini memang cukup tinggi sekali begitu ya Bang ya?
Iya, dari informasi yang kita dapat, Sika ini memang agak repot.
Iya, artinya itu daerah yang dari segi transportasinya susah.
Fasilitas kesehatannya juga terbatas dibandingkan dengan daerah-daerah lain di Indonesia Tengah atau Indonesia bagian barat.
Dan air juga di situ kan susah tuh.
Jadi faktor lingkungan sangat mempengaruhi keadaan di Sika sekarang.
Oke, Bang Darul, menurut Komisi 9, ketidaksiapan ataupun ketidaksanggupan tenaga medis di NTT.
Ataupun perbedaan tenaga medis di Pulau Jawa dengan di Nusa Tenggara Timur.
Itu turut berpengaruh tidak sih?
Dengan melonjaknya angka kasus demam berdarah di sana menurut Komisi 9?
Ya, paling tidak saya pribadi mau mengatakan bahwa faktor lingkungan, faktor kesiapan medis,
Faktor ketersediaan fasilitas pengobatan di NTT pasti berpengaruh terhadap kondisi yang terakhir dialami di Sika itu.
Dr. Nadia, memang betul seperti itu ya, bahwa ketidaksiapan tenaga medis dan juga mungkin faktor lingkungan itu menjadi faktor yang cukup.
Begitu di Kabupaten Sika sehingga banyak kasus kematian di Kabupaten Sika untuk demam berdarah ini?
Memang betul seperti itu?
Jadi kalau kita mau lihat pelayanan kesehatan.
Sebenarnya kalau kita melihat pelayanan kesehatan dalam arti memberikan layanan kesehatan dalam kondisi normal.
Tentunya fasilitas pelayanan kesehatan siap.
Hanya saja kemudian yang terjadi di Sika adalah pelayanan kesehatan ini harus menerima.
Akhirnya kekurangan tenaga medis begitu ya untuk menangani pasien-pasien kasus demam berdarah begitu di NTT.
Tapi kalau kita lihat tadi di grafis yang ditampilkan di Jawa Timur, padahal itu berada di Pulau Jawa juga angkanya cukup tinggi.
Nah, ini bagaimana?
Apakah ketersediaan tenaga medis, kemudian kesiapan pelayanan kesehatan juga ikut menjadi faktor di situ?
Nah, mungkin kalau untuk daerah-daerah Jawa, Mbak Nana, yang relatif lebih banyak fasilitas pelayanan kesehatan.
Bukan hanya pemerintah dan swasta. Yang harus kita lihat juga adalah bagaimana tadi kemauan untuk dirujuk seperti itu.
Dan tentunya kalau ini adalah fasilitas layanan swasta, kita harus melihat bahwa apakah standar yang digunakan dalam menangani pasien itu sama.
Tapi ini dok banyak sebetulnya.
Masyarakat ini yang masih belum sadar begitu gejala-gejala awal dari demam berdarah ini kan sebetulnya tidak begitu terlihat ya.
Jadi masyarakat-masyarakat kita itu kemudian tidak memiliki kesadaran untuk memeriksakan diri.
Padahal mereka sudah mengalami gejala-gejala awal dari demam berdarah.
Mungkin Dokter Nadia bisa jelaskan apa saja sebetulnya gejala-gejala awal dari demam berdarah ini.
Sehingga gejala awal biasanya demam.
Demam yang selalu klasik pada demam berdarah.
Adalah demam 3 hari yang tidak turun-turun dari pagi sampai sore.
Mungkin sore hari turun sebentar tapi kemudian naik kembali.
Dan pada hari ketiga atau ada yang juga sampai hari kelima itu merasakan tubuhnya sudah tidak demam lagi.
Tapi terasa keringat dingin.
Nah, masyarakat kita kadang-kadang punya persepsi bahwa kalau sudah banyak keringat sehabis demam itu bagus.
Karena seolah-olah turun suhunya.
Padahal itu titik itu.
Titik kritisnya di situ ya.
Dan kalaupun sering kali kita temukan di Pulau Jawa, mereka datang pada hari ketiga.
Tapi kemudian begitu diminta kembali lagi besok harinya atau berapa hari kemudian.
Kadang-kadang mereka tidak kembali karena tadi persepsi sudah lebih baik gitu.
Nah, datang kembali sudah pada yang kondisi sangat berat.
Oke, dengan banyaknya kasus ini sebetulnya Kementerian Kesehatan kan kalau bisa kita lihat sebetulnya kewalahan tidak sih di satu sisi?
Sedang.
Menangani penyebaran virus corona dan di sisi lain wabah demam berdarah ini juga kemudian meningkat begitu.
Itu Kementerian Kesehatan kewalahan nggak sih sebetulnya, Dok?
Kewalahan sih rasanya tidak ya.
Tenaga medisnya cukup tapi?
Ya, memang kita harus melakukan pendistribusian secara baik.
Untuk daerah NTT tentunya ada keterbatasan jumlah tenaga pasti.
Jadi pada waktu hari Senin, Mbak Nana, saya boleh
Kalau boleh saya cerita sedikit.
Dan saya juga mengucapkan terima kasih nih kepada Komisi 9.
Kemarin Bang Darul, Bang Melki ikut ke sana waktu itu.
Oh, ke Kabupaten Sikka.
Ya, bersama Pak Menteri dan bersama Kapuskes TNI waktu itu.
Dan itu memobilisasi tenaga kesehatan.
Jadi kami mendapat dukungan selain dari dokter-dokter yang ada di rumah sakit vertikal Kementerian Kesehatan.
Kemudian Puskes TNI mengirimkan juga tenaga bantuan dari RSPAD dan Puskes TNI.
Bang Darul, Anda melihatnya Kementerian Kesehatan kewalahan nggak di tengah menghadapi penyebaran virus corona?
Kemudian wabah demam berdarah juga cukup tinggi.
Kalau menurut Dokter Nadia dari Kementerian Kesehatan rasanya tidak kewalahan.
Tapi pada fakta realitanya bagaimana Anda lihat sebagai mitra kerja pemerintah?
Iya, Mbak Nana kan waktu kita ketemu beberapa waktu yang lalu bicara corona di CNN.
Saya sudah warning.
Kementerian Kesehatan itu.
Kalau dibiarkan sendiri pasti nggak mampu lah.
Oleh karena itu perlu kerjasama semua sektor.
Apalagi hari ini DBD ini kan dipengaruhi oleh faktor lingkungan.
Di samping itu, langkah-langkah promotif preventif juga harus dilakukan oleh semua sektor.
Agar kesadaran masyarakat akan bahaya DPD ini menjadi kesadaran bersama begitu.
Kan buktinya tadi Dr. Nadia mengatakan bahwa masyarakat nggak begitu paham.
Kalau sudah 3 hari keringatnya keluar terus dianggap sudah selesai.
Padahal itu titik kritis.
Artinya mereka nggak paham tentang bahaya DPD itu yang sedang mengalami atau yang sedang mereka alami.
Oke, sektor sektor lain yang bisa membantu Kementerian Kesehatan itu mana saja, Bang?
Tadi Anda mengatakan bahwa ini bukan menjadi tanggung jawab Kementerian Kesehatan saja.
Tapi harus ada sektor sektor lain yang membantu. Ini dari mana saja kira-kira, Bang?
Umpamanya pemerintah daerah.
Kemudian juga dinas sosial.
Kementerian Informasi untuk menginformasikan bahaya ini kepada masyarakat.
PUPR tentang lingkungan bersih, sanitasi, penyediaan air minum.
Ini kan soal-soal yang dihadapi oleh masyarakat kita yang saya kira langsung maupun tidak langsung berpengaruh terhadap kondisi lingkungan masyarakat kita.
Artinya Bang Darul melihat belum ada sinergi begitu dari pemerintah pusat dalam hal ini Kementerian Kesehatan dengan pemerintah provinsi atau pemerintah kabupaten kota.
Dan juga Kementerian Sosial untuk memberikan sosialisasi dan juga penanganan atas wabah demam berdarah ini, Bang?
Ya, mungkin di pusat ada koordinasi.
Tetapi kan pelaksanaan di otonomi daerah ini mereka kan bukan instansi struktural ke bawah.
Jadi koordinasinya harus pada tingkat kepala daerah.
Jangan diserahkan kepada kementerian saja.
Tapi kementerian menginformasikan ke kepala-kepala daerah.
Kepala daerah yang segera harus bertindak.
Untuk mengkoordinasikan dinas-dinas terkait di bawahnya.
Oke, Dokter Nadia, selama ini koordinasi dari Kementerian Kesehatan dan juga pemerintah daerah itu seperti apa?
Apa yang tadi sudah disebutkan bahwa ini kan faktornya banyak ya.
Sektor-sektor yang bisa membantu Kementerian Kesehatan itu banyak.
Pemerintah daerah, kemudian Kementerian Sosial.
Selama ini koordinasinya berjalan mulus atau Kementerian Kesehatan mengakui bahwa kami ini hanya sendirian ini menghadapi ini, kurang koordinasi gitu dari pihak-pihak lain gitu, dok?
Tadi sebenarnya Bang Darul sudah sampaikan kalau koordinasi di level pusat ini relatif lebih mudah ya.
Tapi kalau begitu kita ke kabupaten apalagi ya, agak lebih jauh tangannya Kementerian Kesehatan di era otonomi ini.
Sehingga memang kepala daerah itu mempunyai peranan besar untuk menggerakkan OPD di bawahnya, perangkat daerah di bawahnya.
Jadi memang kembali lagi nih berkaca pada yang kemarin dilakukan oleh Pak Menteri.
Itu Pak Menteri membawa.
Kapuskes TNI tentunya untuk mendorong supaya TNI membantu juga seperti itu.
Sebelum sebelumnya kan tidak pernah melibatkan.
Baru pada saat Menkesnya Pak Terawan saja begitu.
Maksudnya pada level kabupaten.
Jadi bagaimana kemudian meyakinkan Bapak Bupati bahwa teman-teman di TNI atau prajurit Babinsa di Kabupaten Sika itu sebenarnya bisa membantu seperti itu.
Nanti kita akan lanjutkan apa sebetulnya metode-metode pencegahan yang sudah dilakukan oleh Kementerian Kesehatan.
Apakah itu dapat menurunkan angka wabah demam berdarah di Indonesia?
Kita akan bahas sesaat lagi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
anda masih bersama kami di cnn indonesia prime news

Dan saya masih bersama dengan Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Penyakit Tular Vektor dan Zootik Kementerian Kesehatan.
Dan melalui sambungan telepon ada Bang Darul Siska, anggota Komisi Kesehatan DPR RI.
Saya mau lanjutkan ke Dr. Nadia.
Dok, sebetulnya tingkat kesadaran masyarakat kita itu memang masih rendah ya terhadap wabah demam berdarah dan juga menjaga kebersihan lingkungannya seperti itu.
Sehingga itu yang membuat angka penyebarannya cukup tinggi dan angka penanganannya juga kemudian terlambat begitu dok.
Iya, jadi memang kalau secara umum, secara general bahwa kita melihat memang tingkat kesadaran masyarakat untuk mempraktekkan perilaku hidup bersih dan sehat itu masih sangat kurang.
Jadi mungkin kalau kita harus berpikir out of the box ya, apakah mungkin edukasi mengenai bagaimana berperilaku hidup bersih dan sehat itu harus memang dimulai dari sejak dini.
Kalau kita melihat negara-negara maju kan mereka memang merupakan seperti bagian dari sekolah ya tentang kesehatan itu.
Oke, artinya edukasi itu yang memang masih kurang begitu ya di masyarakat kita, yang diberikan kepada masyarakat kita gitu.
Nah, kalau edukasi secara umum kita melakukan sosialisasi, tapi kalau itu bentuknya pendidikan, nah mungkin ini terkait dengan Bang Darul tadi ya, apakah kita harus memperkuat koordinasi lebih kuat nih dengan Kementerian Pendidikan.
Oke, Bang Darul, Anda sepakat bahwa edukasi untuk meningkatkan kesadaran masyarakat ini harus lebih ditingkatkan begitu sesuai yang tadi disampaikan oleh Dr. Nadia?
Ya, saya setuju. Dalam keadaan normal tentu kita berpikirnya agak komprehensif ya.
Karena ini ancaman-ancaman begini selalu terjadi setiap tahun. Jadi memang dimulai kesadaran sehat, hidup sehat itu dari pendidikan.
Tapi dalam keadaan darurat begini, saya kira Menko.
Menko kan tidak melakukan langkah-langkah koordinasi yang ketat ini.
Yogianya corona saja Presiden mengingatkan, mungkin barangkali sudah Presiden harus memanggil menteri-menteri yang terkait untuk segera berkoordinasi dan mengambil langkah-langkah konkret.
Sehingga pemerintah-pemerintah daerah juga segera bergerak sesuai dengan tupoksinya, menggerakkan OPD-OPD yang ada agar masyarakat yang makin banyak yang tertular oleh DBD ini.
Oke, Bang Darul, jadi Anda melihat pemerintah dalam hal ini terlalu fokus ya kepada corona.
Jadi mengenyampingkan begitu wabah demam berdarah begitu. Jadi lamban penanganannya.
Ya mestinya koordinasinya tetap aja untuk semua hal gitu loh. Karena ini menyangkut masih kesehatan-kesehatan juga.
Dulu waktu dengan ketemu Pak Menteri kita sih udah warning juga, Pak, coronanya memang berbahaya, tapi juga yang lain juga lebih berbahaya begitu. Jadi jangan lengah.
Nah, sekarang terbukti. Dan kami mengerti Kementerian Kesehatan ini kan punya keterbatasan.
Nah, koordinasinya, menteri mengkoordinasi menteri kan relatif agak sulit tuh.
Nah, jadi harus menteri koordinator itu presiden atau wakil presiden lah dalam keadaan darurat begini harus segera mengambil langkah-langkah terobosan agar tidak makin banyak orang yang tertular wabah DBD.
Oke, Dokter Nadia, memang keadaannya darurat ya dengan angka setinggi ini.
Dan kita juga menghadapi soal virus corona, artinya memang kondisi kesehatan di tanah air itu memang sedang dalam keadaan darurat seperti yang disampaikan oleh Pak Darul tadi.
Ya, tergantung ini Mbak Nana bilang daruratnya ya.
Karena sebenarnya ya tadi secara nasional angka kan tidak setinggi tahun kemarin.
Tapi kalau ini kita melihat hanya satu kabupaten terutama, sebenarnya kita dari Januari sampai dengan Maret ini ada 6 kabupaten yang sudah menyatakan adanya peningkatan kasus dan atau KLB.
Tapi mereka bisa kemudian menurunkan kasus itu tentunya dengan asistensi kita dan sudah mencabut kondisi KLB tersebut.
Nah, ini memang Sika ini sudah hampir 3 kali perpanjangan masa tanggap darurat dan kasus belum cenderung turun. Jadi
Yang memang lokal spesifik ya, Mbak Nana.
Tadi kan Pak Daru juga mengatakan bahwa sudah sempat me-warning.
Menteri Kesehatan bahwa corona itu memang berbahaya.
Tapi demam berdarah itu juga berbahaya.
Menurut Dokter Nadia dari Kementerian Kesehatan.
Lebih berbahaya mana sebetulnya?
Penyebaran virus corona atau wabah demam berdarah gitu?
Sehingga masyarakat juga sama sama waspada.
Jadi jangan hanya mewaspadai soal penyebaran virus corona.
Tapi melupakan kesadaran soal wabah demam berdarah ini.
Gitu, Dok. Iya. Itu sama-sama berbahaya karena berpotensi terjadinya kejadian luar biasa atau pandemi.
Yang membedakan mungkin adalah corona ini kita banyak belum tahunya.
Covid kita belum banyak tahunya.
Tapi demam berdarah karena saking banyak tahunya dianggap biasa nih kalian.
Jadi karena setiap tahun ya.
Masyarakat juga lengah ya, oh demam berdarah begitu.
Oh, demam berdarah. Oh ya, tahunnya.
Jadi padahal setiap tahun kita ingatkan untuk melakukan.
Tadi pemberantasan sarang nyamuk sebelum masa penularan.
Oke, jadi sama-sama berbahayanya.
Tapi mungkin penyebarannya lebih cepat untuk virus corona ya.
Dibandingkan dengan penyebaran dari wabah demam berdarah ya.
Ya, karena lebih cepat.
Karena memang kalau kita melihat secara umum.
Karena demam berdarah sudah banyak yang kita ketahui.
Sudah banyak bagaimana mencara tata laksananya.
Tentu kematian jauh lebih sedikit kalau kita bandingkan ya.
Tapi untuk angka kematian lebih tinggi wabah demam berdarah begitu ya?
Ya, kalau dari jumlah.
Dari jumlah.
Karena ada vektor nyamuk tadi.
Oke, ini beberapa elemen masyarakat dan juga teman-temannya Bang Darul di Komisi 9 ini mengkritik.
Ini kan penyakit demam berdarah itu menjadi penyakit langganan untuk negara-negara tropis.
Termasuk kita ya, Indonesia dan juga negara-negara di ASEAN gitu.
Tapi metode pencegahannya dari Kementerian Kesehatan itu ya itu-itu saja.
Nah, kalau misalnya kita sebutkan dari zaman dulu.
Saya masih kecil nih, Dokter Nadia sampai sekarang.
Ini selalu yang kita lihat ada langkah 3M.
Mengubur, membersihkan genangan.
Itu sampai udah hafal di sekolah-sekolah dulu.
Langkah 3M gitu menjelang musim kemarau.
Kemudian fogging atau pengasapan.
Tapi akhir-akhir ini kita sudah tidak lihat pengasapan atau fogging itu dilakukan.
Padahal sudah mulai banyak kasus demam berdarah.
Dan terakhir, gerakan satu rumah satu jumantik juru pengamat jentik.
Memangnya Kementerian Kesehatan tidak ada inovasi lain, dok?
Itu yang kemudian menjadi pertanyaan gitu loh.
Nggak ada inovasi lainnya gitu loh.
Iya, kembali lagi bahwa tadi berpengaruh terhadap vektor dan lingkungan ya.
Jadi upaya kita sebenarnya lebih bagaimana mengendalikan vektor tadi.
Nah, memang fogging kan sudah tidak kita anjurkan.
Karena nanti kalau terlalu sering fogging akan menimbulkan keresistensi juga dengan si nyamuk.
Dan tidak baik juga secara kimiawi untuk kita.
Di sisi lain kita go green, tapi kemudian kita menyemprotkan insektisida ke dalam kehidupan kita.
Jadi memang upaya itu adalah harus pencegahan.
Nah, tapi kalau kita bicara mengenai koordinasi.
Dalam jangka panjang memang yang namanya pembangunan itu harus berwawasan kesehatan.
Jadi kita lihat misalnya seperti kasus di NTT karena kesulitan akses air.
Nah, itu bukan urusan Kementerian Kesehatan lah ya.
Tapi kan ada fungsi koordinasi mungkin gitu. Oke.
Bang Darul, Anda melihatnya ini Kementerian Kesehatan kurang inovatif mungkin.
Karena langkah sosialisasi pencegahannya itu ya hanya itu-itu saja gitu.
Fogging, kemudian gerakan satu rumah satu jumantik.
Langkah 3M itu kan sudah dari dulu sebetulnya.
Apakah perlu inovasi baru begitu untuk pencegahan wabah demam berdarah ini, Bang Darul?
Ya, konsepnya kan sebetulnya Kementerian Kesehatan kan selalu bilang ada promotif, preventif.
Nah, promotif preventif itu harus dikerjakan juga oleh instansi lain.
Nah, artinya perlu koordinasi.
Implementasinya tetap pada koordinasi kepala kepala daerah.
Ini yang sekarang jadi masalah.
Kepala daerah itu mungkin.
Tidak terlalu peduli sebelum daerahnya kena wabah.
Kalau kena wabah baru kemudian agak ketar-ketir gitu.
Ya Bang, silakan diteruskan.
Nah, lagi-lagi Republik ini dari dulu sampai sekarang kan.

Makanya berbagai wabah itu terjadi karena perencanaan.
makanya berbagai wabah itu terjadi karena perencanaan dan pelaksanaan pembangunan kita tidak terkoordinasi dengan bapak
Kan DBD ini tidak single faktor penyebabnya.
Banyak faktor lain di samping manusia, lingkungan.
Nah, lingkungan itu banyak faktor tuh.
Air minum, sanitasi, gorong-gorong ini juga jadi soal.
Di samping makin banyak.

Oke, oke, Bang Darus, selain persoalan koordinasi ini ke Dokter Nadia juga bahwa kami setelah melakukan riset.
Ini menemukan ada informasi bahwa Singapura membuat inovasi, menciptakan spesies nyamuk baru untuk menginfeksi nyamuk betina Aedes aegypti.
Itu Kementerian Kesehatan sudah mengetahui bahwa itu sedang dikembangkan di Singapura, itu merupakan inovasi untuk pencegahan mengurangi dampak demam berdarah, dok?
Jadi sebenarnya kita nggak ketinggalan, Mbak Nana, sama
Singapura. Nah, itu masyarakat yang masih belum banyak tahu itu.
Sebenarnya inovasi yang dilakukan oleh Singapura sebenarnya sudah dilakukan sebagai daerah pilot project dulu di Yogyakarta.
Jadi dengan bekerja sama dengan Universitas Gadjah Mada, kita sudah punya satu sebenarnya upaya intervensi lainnya itu dengan melepaskan nyamuk berwolbachia.
Yang kedua sebenarnya yang dilakukan kita juga adalah dengan bekerja sama dengan Batan.
Jadi.
Jabatan itu punya research untuk meradiasi ya nyamuk jantan sehingga pada waktu itu tidak akan berkembang biak nih nyamuknya.
Jadi itu sudah.
Tapi Mas, tentunya kita harus melihat dan mengkaji lebih luas karena kalau kita lihat Singapura itu juga merupakan salah satu bagian dari intervensi.
Jadi tidak satu-satunya intervensi.
Dan kita juga harus melihat daerah mana.
Karena Singapura hanya pulau kecil seperti itu dibandingkan Indonesia.
Yang sungguh luas ini. Tapi angkanya juga cukup tinggi ya, Dok, ya, di Singapura ya.
Artinya kita harus melihat bahwa Singapura masih memiliki tantangan terhadap demam berdarah seperti itu. Oke.
Bang Darul, dari mitra pemerintah Anda melihatnya tadi persoalan koordinasi tampaknya Anda ulang-ulang terus karena memang ini faktornya banyak, bukan hanya menjadi tanggung jawab Kementerian Kesehatan.
Perlu dibuat satgas khusus penanganan demam berdarah supaya tidak menjadi persoalan yang langganan gitu, Bang?
Ya, bentuk penanganannya terserah, tapi perlu ada langkah-langkah koordinatif sinergis untuk menghadapi berbagai wabah yang mungkin menimpa Indonesia.
Mungkin Kementerian Kesehatan harus kita pacu lagi bekerja lebih optimal.
Di samping jangan melupakan mengajak yang lain untuk terlibat dalam penanganan wabah semacam ini.
Menanggapi pernyataannya Bang Darul tadi bahwa memang pemerintah harus turun langsung gitu.
Sebenarnya kami dengan Kemendagri itu sudah membuat surat edaran untuk setiap kepala daerah membuat namanya Pokja demam berdarah.
Pokja demam berdarah itu sudah dibentuk ya?
Sudah melalui surat edaran Kemendagri tentunya untuk kami meminta kepala daerah membentuk.
Nah, tinggal sekarang bagaimana implementasinya kembali lagi seperti itu.
Oke, nanti kita tunggu saja karena ini harus ada langkah konkret dari pemerintah.
Komisi 9 akan memanggil Kementerian Kesehatan, Bang, nanti setelah reses mungkin untuk meminta pertanggungjawaban.
Apa langkah-langkah cepat yang harus dilakukan oleh Kementerian Kesehatan begitu Bang?
Ya, pastilah. Pada selesai masa reses kita akan mengundang menteri untuk kita mendapatkan informasi yang lanjut.
Kok bisa sih begini kita kecolongan lagi begitu.
Di mana sih kelemahannya, mudah-mudahan.
Dari pengawasan dan pengalaman yang dialami tahun ini, tahun depan tidak terulang seperti ini.
Oke, terima kasih sekali Bang Darul Siska dan juga Dr. Nadia atas waktunya kepada CNN Indonesia memberikan pencerahan dan juga penjelasan kepada masyarakat bahwa pemerintah ini serius menanggapi wabah demam berdarah.
Dan di sisi lain juga ada tugas penting untuk menghadapi penyebaran virus corona di Indonesia ya.
Terima kasih sekali Dr. Nadia dan juga Bang Darul Siska, anggota Komisi 9 DPR.
di cnn indonesia prime news segera kembali saat lagi jangan kemana mana
sampai jumpa lagi
Kami di CNN Indonesia Prime News.
Ketua MPR Bambang Soesatyo mengapresiasi putusan Mahkamah Agung yang membatalkan kenaikan iuran BPJS.
Hal itu menandakan keberpihakan kepada rakyat.
berpihakan kepada rakyat
Menurut Bambang Soesatyo, putusan tersebut sejalan dengan aspirasi masyarakat.
Bambang menambahkan, kebijakan pemerintah sebelumnya yang menaikkan iuran BPJS tak tepat dilakukan.
Kebijakan itu dinilai tak perlu dilakukan karena situasi ekonomi yang tak mendukung.
Namun Bambang menyatakan pemerintah tak perlu mengembalikan kelebihan bayar peserta BPJS.
Namun pemerintah perlu segera mengatur skema pembayaran iuran peserta yang sudah dilakukan sejak Januari silam.
Sebagai pimpinan MPR tentu kita memberikan apresiasi kepada MA yang mendengar aspirasi masyarakat luas yang ingin BPJS itu tidak naik.
Karena secara ekonomi situasinya tidak memungkinkan, tidak kurang tepat saat ini untuk dinaikkan.
Saya kira apa yang diputuskan oleh MA, saya memberikan apresiasi.
Bang, masyarakat kan udah bayar dari bulan Januari sampai Februari.
Nah, itu pemerintah harus balikin lagi nggak?
Disesuaikan aja.
Kan bisa diperhitungkan, kalau saran saya bisa diperhitungkan kelebihan itu untuk kewajiban berikutnya.
Diperhitungkan. Sehingga tidak perlu ada pengembalian, tapi itu diperhitungkan.
Sehingga masyarakat yang sudah membayar kelebihan bayar tidak perlu lagi membayar dalam kurun waktu tertentu sehingga klop angkanya.
Keputusan Mahkamah Agung membatalkan kenaikan tarif iuran BPJS Kesehatan disambut antusias peserta BPJS Kesehatan di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selain tidak memberatkan,
Sejumlah peserta berencana menaikkan kelas keanggotaannya.
Keputusan Mahkamah Agung yang membatalkan kenaikan iuran BPJS Kesehatan disambut antusias para peserta BPJS Kesehatan di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Tak terkecuali pasien BPJS Kesehatan yang tengah melakukan rawat jalan di RSUD SMC Tasikmalaya Rabu siang.
Ibu tahu Mahkamah Agung membatalkan kenaikan BPJS?
Ibu pengennya pelayanan seperti apa?
Ya, pengennya Lebih baik daripada ini. Lebih baik. Gitu.
Rencana mau naik kelas nggak?
Naik kelas nggak?
Tetap ini ya.
Sejumlah peserta mengaku berencana kembali naik kelas dengan pembatalan kenaikan iuran BPJS ini.
Mereka akan naik kelas dari kelas 3.
Pembatalan kenaikan tarif iuran BPJS ini.
Juga disambut baik oleh karyawan perusahaan swasta.
Mereka mengaku senang honornya tidak akan dipotong lebih banyak.
Untuk iuran BPJS.
BPJS kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Kemarin kan naik harganya. Udah bayar berapa kemarin? Nggak tahu, dari perusahaan. Perusahaan. Kalau sekarang
Sekarang kan dibatalkan kenaikannya. Menurut Neng gimana? Senang banget. Jadi gaji jangan nggak terlalu dipotong banyak. Nggak terlalu dipotong banyak gitu ya.
Mau ada rencana naik ke kelas 2 misalnya?
Karena kan murah.
Meski dibatalkan kenaikannya,
Masyarakat berharap agar pelayanan pasien BPJS Kesehatan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mahkamah Agung resmi membatalkan kenaikan.
Iuran Badan Penyelenggara Jaminan Sosial.
Atau BPJS Kesehatan.
Biaya iuran akan kembali seperti semula.
Sebelum adanya kenaikan.
Hingga kini BPJS Kesehatan di masing-masing daerah.
Masih menunggu instruksi dari pusat.
Terkait bagaimana mekanisme penerapannya.
Di kota Surabaya salah satunya.
Pasca Mahkamah Agung resmi membatalkan.
Kenaikan biaya iuran BPJS Kesehatan.
Hingga kini BPJS Kesehatan Cabang Surabaya.
Masih menunggu instruksi dari pusat.
Untuk mekanisme penyesuaian tarif iuran peserta.
Di kota Surabaya sendiri ada sekitar 2,
Juta lebih peserta BPJS Kesehatan.
Meskipun kenaikan tarif dibatalkan,
Masih ada penyesuaian sistem dan mekanisme.
Yang harus dilakukan.
Sehingga untuk saat ini peserta BPJS Kesehatan.
Masih dikenakan dengan tarif lama.
Pasca kenaikan yang mengacu pada.
Perpres 75 tahun 2019.
Untuk pembayaran masih tetap, jadi nggak apa-apa, masyarakat nggak perlu khawatir misalnya tetap membayar dengan iuran sesuai dengan Perpres 75.
Nanti begitu sudah ada.
Tadi kami tentunya BPJS Kesehatan.
Kemudian berkoordinasi juga dengan.
Kementerian atau lembaga terkait.
Teknisnya seperti apa.
Nanti akan diperhitungkan.
Pasalnya kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Di awal tahun lalu cukup signifikan.
Mencapai 100%.
Otomatis dengan adanya pembatalan.
kenaikan iuran bpjs kesehatan

kenaikan iuran bpjs kesehatan
Pun menjadi kabar baik bagi masyarakat.
Maret kemarin saya baru
Tahu dari grup WhatsApp ya.
Kalau ada keputusan.
Dari Mahkamah Agung.
Kalau yang harga kenaikan.
BPJS yang lalu itu dibatalkan.
Cuman belum tahu kepastiannya ya.
Kabarnya belum tahu.
Itu benar-benar dibatalkan.
Apa enggak, tapi berharapnya.
Sebagai masyarakat Indonesia.
Pengennya kalau memang.
Dikembalikan ke harga lama.
Alhamdulillah, berharap sekali.
Untuk dikembaliin lagi ke harga yang lalu.
Kita teman-teman kita ada grup WA.
Jadi saling menginformasikan mengenai.
Tarif BPJS kembali ke tarif semula.
Bulan Februari kita masih kelas 1.
Jika telah resmi diterapkan,
Maka tarif yang berlaku bagi peserta BPJS Kesehatan.
Adalah kembali seperti semula.
Di mana kelas 1 sebesar Rp80.000.
Kelas 2 sebesar Rp51.000.
Dan kelas 3 sebesar Rp25.500.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Kita beralih ke informasi lainnya.
Rumah DP 0 rupiah.
Jadi salah satu program andalan Gubernur DKI Jakarta.
Yang digaungkan sejak masa kampanye.
dua tahun berjalan dan juga sejak tahun dua ribu dua puluh
Program ini nyatanya tak semulus rencana awal.
Mulai dari anggaran yang dipangkas.
Hingga sejumlah unit yang tak kunjung terjual.
Program Rumah DP 0 Rupiah.
Jadi salah satu program unggulan dari Gubernur DKI Jakarta.
Yang sudah digaungkan sejak masa kampanye.
Salah satu perwujudannya.
Ada di Rusunami.
Lantai yang ada di kawasan Pondok Kelapa.
Jakarta Timur ini.
Namun nyatanya hingga Maret 2020.
Dari sekitar 780 unit yang sudah siap dihuni,
Baru sekitar 200-an unit saja yang sudah laku terjual.
Rumah susun DP 0 rupiah ini diperuntukkan.
Bagi warga DKI Jakarta.
Yang berpenghasilan di bawah 7 juta rupiah per bulan.
Rampung sejak Agustus 2019.
Total ada 780 unit yang disiapkan.
Lewat Rusunami Nuansa Pondok Kelapa.
lewat rusunami nuansa pondok lapa
Sebagai hunian bersubsidi.
Fasilitas yang terdapat di Rusunami ini cukup lengkap.

Ada tiga tipe, mulai dari tipe studio,
Hingga tipe dua kamar yang ditawarkan.
Mulai harga 184 juta.
Hingga Rp341 juta.
Harga tanah di Jakarta sekarang kan.

Kalau untuk kita penghasilan yang karyawan biasa.
Untuk punya rumah di Jakarta.
Kayaknya sulit banget gitu.
Yang tanpa DP.
Memudahkan kita untuk.
Kita kan selama ini belum punya memang rumah kan.
Masih di mama gitu. Jadi ya lumayan.
namun dari tujuh ratus delapan puluh unit rumah dp rupiah

Siap huni, ternyata yang sudah melakukan akad jual beli.
Hingga Maret 2020 belum mencapai separuhnya.
Hanya di kisaran 200 unit saja.
Hingga akhir Januari 2022.
Sebenarnya sudah ada sekitar 7.000 masyarakat.
Yang berminat dengan hunian ini.
Namun sebagian besar gugur karena
Tak memenuhi sejumlah kriteria.
Yang diterapkan Pemprov DKI Jakarta.
Selain kriteria umum seperti
Memiliki KTP DKI dan belum pernah memiliki.
Hunian sebelumnya, banyak pula yang gagal.
Mendapatkan hunian ini akibat.
Rekam jejak perbankan yang kurang baik.
Ada pergub yang
Siapa sih kita dalam Pergub.
Disebut calon penerima manfaat ya.
Nah, tentu ini kebijakan yang dievaluasi.
Awal Februari kemarin ada revisi.
Atas Pergub ini.
Sebagian besar masyarakat yang jadi
Sasaran dari program Rumah DP 0 Rupiah ini.
Terbukti tak memiliki kemampuan daya beli.
Meski ditargetkan terjual habis.
Pada pertengahan tahun.
Masih banyak unit yang kosong.
Kemampuan daya beli masyarakat itu.
Akan sangat mempengaruhi daya serap.
Rumah yang akan mereka jual.
Nah, pertanyaannya kan begini.
Ketika DP 0 dikeluarkan,
Apakah DP 0 ini juga terkait dengan
Jangkauan seluruh masyarakat.
Atau sekelompok masyarakat saja.
Yang akan menjadi sasaran.
Harusnya ini kan dipetakan sebetulnya.
Sebelum kebijakan itu dikeluarkan.
Selain mengevaluasi kriteria calon penerima.
Manfaat rumah DP 0 rupiah.
Pemprov DKI juga berinovasi dengan
Meluncurkan aplikasi Samawa DP 0 Rupiah.
Sebagai bentuk evaluasi dalam.
Hal transparansi, informasi.
Dan proses pendaftaran.
Namun jika mengacu pada target terjual habis.
Pada pertengahan tahun.
Tentu Pemprov DKI punya pekerjaan rumah.
Yang cukup berat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ratusan buruh yang berunjuk rasa menolak.
Omnibus Law Cipta Kerja memblokade jalan rute.
Sidoarjo ke Surabaya.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.